Yang juga menjadi sorotan, Saudara, hari ini Presiden Joko Widodo bertemu dengan CEO Apple, Tim Cook, di Istana Kepresidenan.
Jokowi berharap Apple membuka pabrik di Indonesia, termasuk peluang untuk berinvestasi dan membangun Smart City ibu kota Nusantara.
Usai pertemuan, Tim Cook menyebut Indonesia sebagai pasar yang sangat penting bagi perusahaannya.
Tim Cook juga mengungkap keinginan Presiden Jokowi agar Apple membangun pabriknya di Indonesia.
Menkominfo Budi Arie juga menyebut Presiden telah meminta perusahaan Apple untuk berpartisipasi dan berinvestasi dalam upaya membangun Smart City di ibu kota Nusantara.
And I had a great conversation with the president about our commitment to the country. We talked about the president's desire to see manufacturing in the country, and it's something that
tim cook juga menyebut presiden telah membangun pabrik di indonesia
The country. CEO Apple, Tim Cook, juga bertemu Presiden terpilih yang juga Menteri Pertahanan Prabowo Subianto di kantor Kementerian Pertahanan Republik Indonesia.
Berlangsung kurang lebih 1 jam membahas antara lain kolaborasi yang terjalin selama ini antara Apple dan pemerintah Indonesia, serta rencana mendatang.
Sebelumnya dalam surat yang dikirimkan Tim Cook ke Prabowo, ia berharap untuk bisa terus bekerja sama dan berinvestasi dalam ekosistem teknologi Indonesia.